Seorang karyawati sebuah restoran di Surabaya tewas mengenaskan setelah terjepit lift barang Rabu pagi.
Nyawa korban tidak tertolong lagi meski sempat dilarikan ke rumah sakit.
Detik-detik kecelakaan kerja ini terekam kamera CCTV.
Inilah rekaman detik-detik korban Nabilatul Muazzaroh.
Warga Jalan Duku Kupang, Surabaya yang terjepit lift barang hingga tewas.
Kejadian ini berawal saat korban hendak memasukkan barang dari lantai 2 ke lantai 1.
Saat itu, korban hendak menaruh tas plastik ke lantai bawah dengan kepala menjorok ke dalam ruang lintasan lift.
Tanpa disadari, lift turun ke bawah dan menekan wajahnya.
Korban sempat dilarikan rekannya ke rumah sakit, namun nyawanya sudah tak tertolong lagi.
Ini murni kayaknya murni kecelakaan kerja ya. Ini belum kita sampai ke visum ini.
Karena kita lihat di CCTV, saat di lantai 2 itu satu pun nggak ada orang. Ya.
Dari hasil olah TKP, kita juga cross check ke CCTV yang ada di sana.
Satu nggak ada satu orang pun selain korban.
Sementara itu, dari hasil olah tempat kejadian yang dilakukan Inafis Polrestabes Surabaya,
Kejadian tersebut murni kecelakaan kerja.
Yakni kelalaian korban menekan tombol saat menaruh barang di lift barang.
Lantaran murni kecelakaan kerja, jenazah korban langsung dibawa pulang pihak keluarga.
Dan akan dikebumikan.
Di makam umum Jalan Duku Kupang, Surabaya.
Sementara lift barang masih dalam penyidikan petugas.